Aksi begal payudara yang dengan modus berpura-pura menanyakan alamat kepada korbannya terjadi di kawasan Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Usai menanyakan alamat, pelaku langsung menyentuh payudara korban sebanyak dua kali.
Pelaku melancarkan aksinya seorang diri saat kondisi jalan tengah sepi.
Petugas kepolisian Polres Metro Jakarta Timur sedang melakukan penyelidikan atas kasus ini.
Polisi telah memeriksa korban dan pemilik sepeda motor.
Namun polisi belum dapat menetapkan tersangka.
Pelecehan di gang sempit ini sudah dua kali terjadi dengan waktu dan korban yang berbeda.
Diduga pelaku merupakan orang yang sama.
Pasalnya, dari ciri-ciri atribut ojek online dan sepeda motor yang digunakan pelaku sama.
Kedua orang korban berstatus.
Tim Liputan CNN Indonesia.